Sementara itu, Rumah Sakit Hasan Sadikin atau RSHS Kota Bandung.
Sedang melakukan observasi terhadap dua orang pasien yang menunjukkan gejala terjangkit virus corona.
Dua orang pasien tersebut saat ini berada di ruang isolasi khusus di RSHS.
Pihak RSHS menyebut kedua pasien tersebut masih diobservasi oleh tim penanganan infeksi khusus RSHS.
Hasil observasi sementara menunjukkan bahwa kedua pasien tersebut menderita infeksi saluran pernafasan akut.
Pihak RSHS pun sudah mengirimkan sampel darah dua pasien tersebut ke Litbangkes untuk dilakukan pengujian lebih lanjut.
Diperkirakan hasil pengujian dari Litbangkes akan keluar dalam waktu 2 hingga 3 hari ke depan.